Pusat punya kebijakan, kebijakannya berbeda dengan apa yang diprogram oleh Pak Anies. Nah, ini yang sebetulnya beda visinya di situ. Sehingga ini perlu ada segera penyelesaian persoalan ini. Sebab kalau tidak ini segera diselesaikan.
Tidak mau menggusur warga Jakarta. Sementara kondisi real di lapangan, kondisi realnya tidak ada satu kali pun di DKI Jakarta yang makin hari makin lebar. Yang terjadi justru sebaliknya, makin hari kondisi kali kita makin mengecil. Karena itu maka pemerintah harus hadir.

Memang sebuah ekosistem, bayangkan kalau itu kanal. Nih, ini normalisasi, ini naturalisasi. Jadi, beda sekali bukan dalam kenyataannya. Ini contoh kasus.
jadi anies itu sebetulnya ya menurut saya lebih telak kesalahannya

Mungkin dilakukan? Mungkin. Tetangga kita sudah melakukan nih. Udah jadi contohnya. Bahkan di tempat yang seperti ini sekalipun bisa tuh. Jadi insya Allah itu kita lakukan. Makanya kita garap ini mulai 2019 kita.
Sekarang sedang mengerjakan di situ Babakan. Oke, itu tadi konsep naturalisasi katanya ini masa depan penanganan banjir di ibu kota. Tapi bagaimana?

curah hujan yang ekstra gitu ya

antara pemprov dki dengan pemerintah pusat dan mungkin dengan daerah daerah sekitar lainnya

Sebetulnya banjir sekarang itu relevansinya dengan perdebatan naturalisasi dan normalisasi itu kecil sekali. Kenapa? Gini. Jadi Anies itu ngomong naturalisasi menghadapi normalisasi, ini ngomongnya adalah bicara tentang banjir kiriman. Ya kan, dari hulu. Nah, kalau normalisasi itu kan pokoknya banjir kiriman itu segera dibuang ke laut secepatnya, karena itu kalau perlu sungainya dilurusin, apa pokoknya secepat mungkin lah dibuang ke laut. Dibuang Nah, tapi pendukung naturalisasi ini menganggap loh nggak bisa karena 40% Jakarta itu di bawah Permukaan laut. permukaan laut. Jadi kalau airnya di

Itu sebetulnya ya, menurut saya lebih telak kesalahannya. Karena dia itu kan selalu menyalahkan, banjir nih kiriman, kiriman, kiriman. Jadi apa harus diserap di sungainya. Oke. Tahu-tahu dia dapat sebelum banjir kiriman datang, hujan lokal yang bikin Jakarta tenggelam. Oke. Mas Bambang, tapi kalau kita lihat ini kan yang telanjang mata dalam sinopsis ruang publik dan juga media massa dalam beberapa hari terakhir selain tadi antisipasi.
Kurang, curah hujan yang ekstra gitu ya. Ada perbedaan visi yang telanjang mata terlihat dan dipertontonkan ke publik antara Pemprov DKI dengan pemerintah pusat dan mungkin dengan daerah-daerah sekitar lainnya. Anda menangkap nggak ada perbedaan itu nggak? Tapi dijawabnya Nur Sewu lebih asik usai jeda. Kami akan segera kembali. Mas Bambang, Anda lihat ini ada perbedaan visi, cara kerja, dan cara menghandle problematika.
Banjir di ibu kota ini yang berbeda-beda nggak antara kementerian, instansi atau otoritas? Menurut saya itu jadi beda karena kepentingan politik. Jadi ini seolah-olah kebijakan kampret lawan kebijakan apa namanya cebong lagi.
Kenapa? Karena saya bilang kebijakannya PUPR juga di sungai.
Kalau kita lihat dia bangun waduk, bangun apa.
Itu kan sebetulnya bukan normalisasi.
Itu justru menahan air.
Membuat embung retensi.
Itu bagian dari naturalisasi.
Jadi sebetulnya tuh dua-duanya tuh harusnya dua-duanya dipakai. Iya.
Bukan hanya yang ini benar, yang itu.
tapi anda lihat dua duanya itu
Keduanya saling berdebat dan saling bertentangan.
Tidak mau memakai satu sama lain?
Jadi kata naturalisasi dan normalisasi itu.
Jadi seolah-olah kita ganti yang satu kata cebong, yang satu kata kampret.
Kalau kita lihat perbedaannya selain tadi naturalisasi dan normalisasi.
Ada juga persoalan bagaimana menghandle sungai.
Katanya DKI Jakarta punya PR nih dari kesepakatan beberapa tahun lalu.
Namun baru jadi 16 km.
Kita sempat mendengarkan sedikit perdebatan antara Menteri Basuki.
Dengan Gubernur Anies kita dengarkan.
Namun, mohon maaf Bapak Gubernur,
Selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi.
Nah, ini kita harus.
Gubernur akan diskusikan.
Untuk membuat program itu.
Berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta.
Tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan.
Di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Itu perdebatan, secuplik perdebatannya yang terlihat di depan publik.
Saya mau dengarkan lagi pendapat Pak Firdaus Ali.
Yang mencoba untuk membedah.
Apa sih sebenarnya substansi perdebatannya?
Apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak Fir?
Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki.
Yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dengan pemerintah pusat.
Pada tahun 2003.
Pasca banjir 2013 itu adalah.
Kita akan menangani masalah.
Tata kelola air kita di Jakarta.
Dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat.
Kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya.
Kita memberikan dorongan.
Tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi.
Dari apa?
Dari ruang resapan.
Ke ruang binaan.
Yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi.
Yang kedua adalah.
Kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta.
Di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu.
Sampai ke muara tadi.
Yang disebut dengan normalisasi.
Sepanjang 33 km.
Dalam tahap awal tadi.
Semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
Semua DKI semua.
Dan itu tanggung jawabnya.
Pemprov DKI Jakarta.
Sesuai dengan kesepakatan awal.
Untuk membebaskan lahan.
Kiri dan kanannya.
Pemerintah DKI Jakarta.
Pada sampai tahun 2017.
Sangat komit sekali.
Untuk membebaskan lahan tadi.
Itu yang menyebabkan bahwa.
Kita berhasil mencapai 16 km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies.
Beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi.
Sehingga kemudian tidak mau.
Untuk sisa yang 17 km tadi. Gitu.
Sisanya 17 km itu.
Hambatannya karena memang berat sekali.
Negosiasinya mahal sekali.
Atau perbedaan policy sebenarnya? Policy.
Waktu yang 16 km pertama.
Kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau.
gubernur anies tidak mau
Dia mau naturalisasi.
Dia nggak mau bebaskan.
Itu yang membuat.
Analisanya seperti itu.
Itu yang membuat kemudian.
PR 33 km normalisasi itu nggak jalan?
Sampaikan Pak Firdaus Ali.
Memang itu kondisinya.
Dprd melihat problemnya seperti apa ini?
Itu cukup berkontribusi nggak pada
Banjir yang besar pada hari ini.
Sangatlah, Mas.
Karena daya tampungnya kan harusnya.
Khususnya yang lokal dulu ya.
Itu kan lebih banyak pada hujan lokal kan.
Kalau itu bisa dilebarkan sampai dengan trase yang sudah ditentukan.
Saya kira daya tampungnya akan jauh lebih tinggi.
Karena daya tampungnya tinggi.
Maka konsekuensi dari banjir yang begitu besarnya akan terkurangi.
Itu yang pertama.
Sebenarnya ketika program berjalan.
Apalah istilahnya, terserahlah.
Saya nggak mau berdebat soal istilah.
Ini bisa dijalankan.
Ada dua pekerjaan sekaligus bisa kita selesaikan.
pekerjaan yang berjalan
Pekerjaan pertama adalah kita bisa mengelola air dengan baik.
Yang kedua, kita bisa menata.
Menata pemukiman di bantaran sungai itu.
Sehingga warga yang tinggal di bantaran sungai bisa kita naikkan harkat dan martabatnya.
Ke tempat yang lebih layak.
Ini memang itu tugas pemerintah.
Untuk bisa menaikkan harkat dan martabat warga yang tinggal di bantaran.
DPRD sendiri melihatnya kendalanya di mana, Mas Gembong?
Km lagi yang belum selesai.
Dan rasanya sudah 3 tahun nggak ada perkembangan.
Kata Pak Firdaus tadi.
Problemnya di mana sih Anda lihat?
DPRD memantau ini juga nggak sih?
Sempat ada pembicaraan.
Problemnya Pak Anies tidak mau melakukan pembebasan.
Problemnya di situ.
Itu kan selalu disampaikan bahwa janji kampanyenya beliau tidak akan melakukan penggusuran.
Sebetulnya itu tadi saya katakan.
Penggusuran ini sebenarnya dalam rangka untuk menaikkan harkat dan martabat warga kita loh.
Saudara-saudara kita yang tinggal di bantaran kali.
Daripada setiap tahun mereka harus berhimpit-himpit dengan ke apa.
Kebanjiran dan lain sebagainya.
Kenapa nggak kita naikkan harkat itu?
Ya, saya tuh sebenarnya kalau lihat data nih ya.
Saya nggak bicara politik, kita bicara data ya.
Kalau saya lihat data tuh banjir sekarang tuh sebetulnya dengan kaitannya dengan normalisasi naturalisasi itu.
Nggak terlalu relevan sebetulnya.
Hujan lokal itu sebenarnya lebih keren dengan naturalisasi.
Tapi yang kita tangkap ini kayaknya ada perbedaan visi dan policy.
Kemudian publik melihat, loh ini yang benar yang mana?
Itu kita untung.
kok gak akur gitu
Kita untung sebetulnya.
Itu akan terjadi kalau kemarin tuh banjir kiriman tuh seperti 2017.
Ingat nggak waktu Pak Jokowi jadi gubernur Jakarta kan bobol tuh.
Latuharhary masuk sampai di UOB orang meninggal itu.
Nah, itu adalah contoh di mana normalisasi itu jadi penting.
Makanya saya nggak heran kalau Pak Jokowi begitu jadi presiden dia minta ini segera.
Dikebut gitu loh.
Karena dia sendiri ketika menjadi gubernur Merasa
Bagaimana akibat banjir kiriman di Jakarta bisa aja nggak hujan.
Ada banjir kiriman, kalau ini nggak segera diamankan ke laut.
Menurut Anda alasan Pemprov DKI Jakarta untuk tidak melanjutkan PR 17 km itu cukup masuk akal nggak dengan alasan?
Saya coba lihat riset juga.
Kalau saya riset yang saya tahu itu adalah penduduk menggugat.
Ada sebagian buruh menggugat.
Dan dimenangkan oleh pengadilan.
Sehingga terhenti renegosiasi ulang.
Tapi kita juga nggak belum lihat seandainya itu masih Pak Ahok, mungkin dalam renegosiasi ulang karena itu kebijakan yang dia dukung, pasti dia akan lebih agresif.
Nah, dalam hal Pak Anies mungkin karena dia berbeda pendapat, ini jadiin alasan.
Hak hukum saya nggak bisa membebaskan karena ini saya kalah di pengadilan.
Yang terakhir ini Mas Gembong dan juga Mas Bambang gitu.
Kalau kita bicara mengenai ini kan mengatasi banjir ini kan lintas sektor, lintas wilayah.
Ya kita nggak boleh main ego masing-masing.
Yang paling penting duduk bersama, negosiasi, tentukan mana yang terbaik.
Anda lihat seberapa penting hal itu perlu dilakukan dan problem itu selama ini jadi problematika yang cukup signifikan nggak, Mas Bambang?
Saya kira ya problem.
Malahan kan saya belum lagi kirim.
Saya ingat Pak Gubernur Jokowi ketika 2013.
Dia kan berkali-kali bilang problem banjir Jakarta itu problem pemerintah pusat.
Bukan pemerintah Jakarta karena dia lintas sektoralnya banyak gitu loh ya.
Tapi artinya orang pusat dan harus kerjasama dengan daerah.
Dengan undang-undang otonomi sekarang ini kan presiden juga nggak bisa main perintah ke gubernur, wali kota itu.
Itu semua kan nego akhirnya gitu loh.
Nah, tapi menurut saya sebetulnya yang pemerintah bisa lakukan dengan cepat adalah segera aja.
Nah, itu menurut saya kagum sama inisiatif Pak Doni.
Pak Doni kan yang bisa menyatukan mereka.
Pak Doni Monardo.
Gubernur, terus Pak Menteri, dengan dia naik helikopter.
Lihat loh ini kalian kan sebetulnya kan Pak Doni seolah-olah tanpa ngomong bilang.
Ini kalian bertengkar aja, ini hasilnya gitu kan. Iya.
Saya kira apa yang upaya yang dilakukan Pak Doni itu kalau bisa diteruskan itu bagus banget.
Karena saya lihat gini ya, yang namanya normalisasi itu kan juga PUPR membangun bendungan di atas.
Itu kan sebenarnya kontra normalisasi karena itu melambatkan arus.
Air gitu loh.
Tapi kan itu dilakukan, memang harus dilakukan gitu loh.
Jadi kita jangan terjebaklah dalam normalisasi regulasi gimana Jakarta dan seluruh Indonesia bebas banjir.
Yang paling penting adalah.
Kalau banjir pun surutnya cepat.
Yang paling penting adalah visinya harus sama dan strateginya harus sama.
Jangan semua punya kemauan-kemauan sendiri.
Mas Gembong terakhir ini gimana nih Jakarta, kita kan kalau tentara atau artis atau kita lah atlet gitu ya.
Semakin banyak latihan kan harusnya semakin jago kan.
Nah, kita latihan kena banjir mulu kayaknya terus-terusan.
Jadi ini, yang pertama banjir ini momentum kita bersama.
Sebagai renungan kita bersama.
Untuk kita membuka diri.
Semua tidak boleh ego dengan kepentingannya masing-masing.
Kita harus berbuat demi kepentingan rakyat Jakarta.
Bahwa kemarin betapa besarnya pengorbanan dari warga Jakarta.
Ini harus menjadi renungan kita sekali lagi.
Gak cuma Jakarta loh, Pak.
Banten dan Jawa Barat, Tangsel apa.
Artinya apa, ini justru menjadi hikmah ya.
Jadi hikmah ya. Dan.
Dan apa kelemahan presiden atau pemerintah pusat yang katanya punya otoritas penuh untuk bisa mengkoordinasi?
Dan mungkin ayo kita satu visi deh untuk ini.
Yang lain lu boleh beda partai.
Apa yang membuat itu gagal?
Presiden dari mana pun partainya.
Begitu jadi presiden dia harus menyamakan.
Mau gubernurnya dari partai mana pun.
Dia harus bisa kerjasama, mengkoordinir.
Nggak bisa dia melakukan.
Wah, gubernur A musuh saya.
Saya nggak mau kerjasama.
Gubernur B teman saya.
temen saya saya kerjasama
Kita kasih lihat contoh.
Banjir yang gawat sekarang itu terjadinya di Banten dan di Jawa Barat. Jawa Barat.
Jawa Tengah tidak?
Yang dibully kan gubernur DKI.
Oke, kita mudah-mudahan ke depannya dengan kesamaan visi.
Menurunkan ego, semuanya bisa terlibat duduk bersama untuk menentukan mana strategi yang paling jitu dan paling baik dan paling cepat untuk.
Romanya yang penting, bukan jalan menuju Roma.
Nah, itu dia. Terima kasih Mas Gembong, terima kasih Mas Bambang atas perbincangannya.
Presiden Amerika Serikat menanggapi serangan udara negeri Paman Sam ke Iran yang telah menewaskan Jenderal Iran Qasem Soleimani.
Kami akan segera kembali.